Dana manfaat atau bahasa awamnya itu orang sering menyebut subsidi, itu dikurangi, gitu, tinggal 30%.
Yang 70% menjadi tanggung jawab jamaah.
Ini juga untuk selain menjaga itu, yang kedua ini soal istitoah.
Soal syarat istitoah kemampuan menjalankan ibadah.
Kan ada syarat itu, kalau mampu. Haji itu jika mampu.
Nah, kemampuan ini harus terukur.
Nah, kami mengukurnya segitu.
Dengan nilai segitu.